Depresi memang sering disebut-sebut sebagai pemicu terjadinya aksi bunuh diri.
Iya, dan interaksi sosial yang terbatas serta rendahnya kepedulian keluarga.
Akhirnya menyebabkan seseorang ini ingin menyelesaikan segala permasalahan hidupnya.
Dengan cara instan dan juga cepat.
Kasus bunuh diri yang dilakukan dua wanita kakak beradik di Cicadas, Kota Bandung.
Menambah daftar panjang aksi yang sepantasnya tidak terjadi.
Depresi disebut-sebut menjadi alasan kuat keduanya mengakhiri hidup.
Alasan ini juga yang banyak diyakini menjadi penyebab aksi bunuh diri aktor film Robin Williams.
Sosok yang dikenal sebagai komedian sekaligus aktor serba bisa ini.
Dikabarkan pernah mengalami masalah depresi dalam hidupnya.
Dan baru saja terjadi kematian vokalis band rock alternatif Linkin Park.
Ia ditemukan tewas di rumahnya akibat bunuh diri.
Sebelumnya ia dikabarkan tengah berjuang melawan ketergantungan alkohol dan obat-obatan.
Serta pernah mengaku tertekan dalam kehidupannya.
Lantas, apa yang memicu seseorang dengan mudahnya mengakhiri hidup?
Depresi itu adalah sebuah manifestasi dari gangguan mood.
Yang tampilannya adalah ciri-cirinya ya, orang menarik diri.
Nggak mau bergaul, malas ketemu orang.
Ngumpet aja di kamar.
Terus orang juga jadi pasif, males mau ngapa-ngapain.
Menjadi tidak responsif, emosinya tuh baal gitu ya.
Enam aja, nggak ngerasa apa-apa.
Gimana ya?
Cenderung niru ya, cenderung niru tuh karena gini loh.
Bisa ada sebuah pemahaman yang salah di situ atau faktor belajar ya bahwa oh.
Kalau begitu gue kerjain aja ini supaya mendapatkan perhatian. Buktinya dia
Terus kalau ini saya lakukan kan ini menjadi sebuah bentuk perilaku yang heroik.
Jadi nama saya akan harum gitu.
Bunuh diri seolah menjadi solusi, padahal sepanjang hidup manusia,
Permasalahan akan selalu ada.
Interaksi dengan lingkungan secara nyata menjadi kunci utama.
Orang bunuh diri itu karena apa?
Dia tidak punya pengharapan kepada Tuhannya.

Mengandalkan.
dia mengandalkan keinginan dia sendiri dia mengandalkan keinginan dia sendiri
Bunuh diri itu bukan karena seseorang itu ingin mati.
Bunuh diri itu dia lakukan karena dia mau membuang kesedihan dan kekesalannya.
Salah satu cara untuk menghilangkan rasa sedih dan kesal.
Sebenarnya dengan cara berbicara.
Balik lagi ke keluarga, jadi bagaimanapun sebagai kedua orang tua.
Baik itu bapak, ibu, itu lingkungan sangat berpengaruh sekali.

informasi sekaligus video terkait aksi bunuh diri pun
Sekaligus video terkait aksi bunuh diri pun.
Sulit dibendung saat sudah merambah media sosial.
Lagi-lagi, keluarga dan lingkungan sosial menjadi kunci.
Bahwa pada prinsipnya segala permasalahan yang terjadi.
Pastinya punya solusi, bukan dengan cara bunuh diri.
Iki Putri, CNN Indonesia.
Ya, dan untuk membahas masalah ini sudah tersambung melalui Skype.
Dengan psikiater sekaligus Ketua Perhimpunan Dokter Jiwa DKI Jakarta,

Jadi begini, begitu tingginya angka bunuh diri.
Sampai beberapa hari belakangan juga kita sering sekali mendapat pemberitaan.
Soal kasus bunuh diri.
Tapi yang menjadi penyebab utamanya apa betul karena sisi kejiwaan, depresi?
Oh iya, jadi kita tetap kalau melihat.
Jadi yang merepotkan dari bunuh diri itu adalah bunuh diri itu sangat unik dan sifatnya sangat individualistis. Ada berbagai teorinya, ada yang menggunakan model biopsikososial. Jadi kalau biopsikososial misalnya secara biologis kita lihat
bunuh diri itu sangat unik dan sifatnya sangat individualis
ada berbagai teorinya ada yang menggunakan model biopsikosoial
jadi kalau biopsikosoial misalnya

Dan secara psikologis, oke, ada temperamen dia seperti apa.
Kemudian apakah juga ada kemungkinan gangguan jiwa.
Yang paling kuat kalau dari penelitian-penelitian.
Penelitian dilakukan secara beberapa tahun sekaligus.
Itu memang yang paling kuat adalah gangguan mood.
Itu bisa terjadi bunuh diri.
Tapi juga tidak menutup kemungkinan kalau orang dengan gangguan jiwa yang berat.
Itu ada halusinasi auditorik atau bisikan yang menyuruh-nyuruh dia untuk bunuh diri juga.
Nah, itu ada biologi, psikologis, ada sosial.
Sosial itu stresor psikososial yang berada di lingkungannya.
Misalnya kalau penyanyi Linkin Park.
Bagaimana dia memaknai keberhasilan dan lain sebagainya begitu ya. Pada.
Penggemarnya reach out ke dia.
Dia sendiri melakukan cry for help.
Melalui semua lirik lagunya.
Ada marah, ada perasaan bersalah.
Tapi dia masih bisa menyisipkan empati.
Nah, itu yang akhirnya kalau kita nonton video-video terakhirnya.
Orang kan biasanya "I love you, marry me" gitu ya.
Itu kayak beda banget.
Jadi orang merasa banyak yang tertolong oleh empati yang disampaikan oleh Chester.
Karena dia berbicara benar-benar perasaan-perasaan yang terkelam yang bisa dialami oleh seorang manusia begitu.
Nah, ketika akhirnya orang sudah merasa dalam dirinya ada depresi.
Bahkan keluarga sekitar atau orang-orang terdekat merasa bahwa ini orang.
Sudah terlihat seperti orang-orang depresi.
Sebenarnya apa yang harus dilakukan, Mbak?
Dari dalam diri sendiri dan juga orang-orang yang ada di sekitarnya ini, Mbak.
Sebenarnya yang paling utama adalah jangan sampai terjadi pengabaian.
Jadi kita ini karena hidup di dalam era modern.
Hidup kita agak dalam tanda kutip autistik.
Kita sibuk dengan dunia kita sendiri.
Akhirnya kita tidak lagi sempat memperhatikan perubahan-perubahan yang terjadi pada teman dan anggota keluarga kita.
Misalnya kalau depresi ya, kita ambil contoh saja.
Misalnya dia dalam 2 minggu.
Ada perubahan yang terus-menerus dalam hal mood atau suasana perasaan yang biasanya dia cheerful, happy.
Tiba-tiba dia menjadi sedih, kemudian murung.
Kemudian pikiran dia biasanya kalau lagi diskusi dia sepertinya bersemangat.
Ini udah malas ngomong begitu.
Terus kemudian juga.
Optimis tentang masa depan.
Terus yang ketiga adalah perilaku.
Mungkin ada menarik diri, tadinya senang bergaul.
Menjadi tidak senang bergaul, bahkan malas untuk keluar dan lain sebagainya.
Seperti Chester Bennington, dia selalu mengatakan,
Dan itu kalau lihat di video klipnya.
Ada banget yang itu kayaknya emang dia banget, itu bukan acting. Itu
Yang waking up in the morning, bangun pagi aja.
Biasanya orang bersyukur ini kayak berat banget ya gitu untuk bangun di pagi hari.
Memikirkan hal-hal yang memberatkan.
Bukannya bisa melihat, wow, excited banget hari ini mau melakukan apa.
Jadi pada intinya memang mengubah pola pikir kita.
Dan juga untuk lingkungannya jangan terlalu mengabaikan soal ini.
Tapi bagaimana jika dengan seorang yang memang menutup diri?
Langsung menjauh dari lingkungannya.
Dan bagaimana cara kita mendekati agar perlahan-lahan ya kita bisa berkomunikasi.
Dengan orang yang depresi bisa kita katakan?
Boleh mendekati tapi jangan ceramah.
Jadi menjadi teman, biasa saja.
Dikit-dikit ngopi yuk.
By going to coffee shop, kita akhirnya menjadi tahu cerita tentang orang itu.
Tanpa kita harus narik-narik seperti sedang menginvestigasi atau kepok banget begitu ya.
Nah, ini sebenarnya hal-hal yang kita harus perbanyak.
Dialog dan lain sebagainya.
Dialog lewat WhatsApp itu sangat berbeda dengan dialog pada saat dia berkomunikasi langsung face to face.
Dengan seseorang begitu.
Sampai kita di Perhimpunan Dokter Jiwa Jakarta nih ingin sekali punya boneka.
Seperti maskot besar, itu boneka namanya Huggy, untuk memeluk orang-orang yang membutuhkan pelukan.
Ah. Jadi I don't know, kita bisa mendapatkan pelukan dari orang yang salah ya. Ini.
Pengen kasih boneka.
Oke, just hug our doll gitu.
Ya, untuk memberikan kehangatan, perasaan kayak you're not alone.
Ya, kayak hal-hal yang semacam itu begitu.
Jadi perasaan bahagia memang sangat-sangat dibutuhkan di sini ya.
Apa mungkin dengan banyaknya orang yang akhirnya tanda kutip terinspirasi untuk melakukan hal serupa?
Ini bisa dikatakan bahwa kasus ataupun fenomena bunuh diri ini bisa menyebar.
Menular gitu, Pak.
Ini memang sudah ada teori awalnya.
jadi ada novel karyanya goethe tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh empat
74. Judul nama karakternya itu adalah Werther.
Nah, si Wordr ini
Bunuh diri karena ditolak perempuan di dalam novel itu.
Totonya benar-benar ada wave of suicide setelah membaca karya itu.
Jadi mengikuti si hero-nya mereka, si Werther ini.
Nah, kemudian ada lagi penelitian yang dilakukan.
Dalam 33 bulan ada headline yang terkait dengan bunuh diri.
Kemudian dilihat, ini di luar negeri sih, bukan di Indonesia.
Jadi dalam 26 kali, dalam 33 itu 26 ada suicide.
Jadi pemberitaan itu memang sangat related.
Oleh karena itu di Undang-Undang Kesehatan Jiwa kan kita juga menghimbau supaya pemberitaan itu kondusif.
Kondusif salah satunya adalah tidak terus-menerus memberitakan tentang suicide.
Yang oleh Asosiasi Suicide Dunia, Asosiasi Pencegahan Bunuh Diri Dunia, itu juga dihimbau.
Bisa memberitakan, tapi judulnya jangan bombastis.
Misalnya cinta ditolak, kereta ditabrak gitu misalnya ya.
Nah, judul-judul itu juga harus yang edukatif.
Mungkin lebih baik ke arah-arah yang pemberitaannya untuk kesehatan jiwa itu apa, gangguan jiwa itu apa.
Mungkin yang lebih edukatif dan bukan malah yang memunculkan ide.
Menerbitkan ide begitu ya.
Karena copycat ini kan sudah diteliti tadi di relasinya antara pemberitaan dengan actual suicide itu terjadi.
Karena setiap satu suicide itu artinya sudah satu suicide berhasil itu artinya sudah 25.
Kali percobaan bunuh diri itu terjadi gitu dalam estimasi WHO.
Nah Mbak, Jakarta ini kan kita tahu sebagai kota besar gitu ya, dengan berbagai masalah kehidupan yang dirasakan oleh warganya dan juga warga sekitarnya.
Nah, bagi warga yang mungkin atau keluarga yang merasa ada kerabatnya merasa depresi dan sebagainya, atau butuh hanya sekedar konseling atau butuh hanya sekedar pelukan semacam boneka Huggy yang Mbak Nova sampaikan tadi.
Mungkin ada hotline yang bisa dihubungi nih Mbak agar bisa
Apa konseling secara langsung dengan sejumlah.

apa counseling secara langsung dengan sejumlah orang
Pernah ada arus bunuh diri dengan menggunakan gedung tinggi, loncat dari mall, itu 2010.
Kemudian akhirnya saya dulu pernah di DPR di Komisi 9.
Waktu itu kita benar-benar memarahi ya Ibu almarhumah Menkes Ibu Endang.
Dan kita mengatakan apakah tidak ada cara untuk membantu?
Akhirnya dibuat hotline.

Tapi hotline ini sekarang lagi diperbaiki.
Karena dia harus memenuhi beberapa kaidah.
Di antaranya adalah kita tetap harus ada medical record.
Jadi kalau orang telepon, kita tetap harus mencatat dengan baik.
Teknologinya juga harus baik.
Kalau bisa ada unit 911.
Jadi saya tidak tahu.
Kemarin yang kasus kemarin yang di video itu sangat disayangkan bisa tersebar.
Cuma maksud saya adalah gedung tinggi, high rise building itu kan opsi sekarang.
Dengan keterbatasan lahan.
Tapi bagaimana dengan salah satu konsekuensi di antaranya adalah digunakan untuk akses bunuh diri.
Ini juga penting.
Jadi akses terhadap bunuh diri, kemudahannya itu juga adalah sebuah faktor risiko.
Nah, jadi saya tidak tahu.
Apalagi Jakarta nih.
Jakarta ada penelitian tahun 95 sampai 2004 bahwa ada sekitar 5,8 per 100 ribu jiwa yang bunuh diri.
Sekarang belum ada angka paling akhir.
Tapi saya rasa itu cukup tinggi.
Nah, ini apalagi sekarang.
dengan banyaknya apa
Dengan banyaknya apartemen dan lain sebagainya.
Nah, kalau ada anggota keluarga dengan gangguan jiwa, ada halusinasi auditorik nyuruh-nyuruh bunuh diri.
Itu mudah sekali dia untuk lakukan.
Sekarang keamanannya bagaimana?
Mungkin DKI Jakarta menjadi model percontohan untuk gedung tinggi, high rise building tapi aman, misalnya begitu.
Terima kasih banyak Novarianti Yusuf.
Mbak Nova sudah bergabung di Good Morning hari ini.
Semoga bisa memberikan harapan juga ya.
Bahwa bunuh diri itu bukan solusi.
Dan kita masing-masing memberikan motivasi terhadap diri kita ya.
Soal kalimat-kalimat positif yang harus ditanamkan sejak sekarang.
Baik, terima kasih.